I'm Jimmy Lim, Regional Head of ASUS Southeast Asia.
Selamat datang to ASUS ExpertBook launch event.
We are very glad that you are able to join.
Despite on many things happen right now, we
Believe that together we are strive for the incredible.
Our tagline in every product, we really keep up the
Again, as we search for the incredible to be provided.
To you. And not only as a tagline, you can find the achievement behind all the hard working.
We are the number one consumer brand of laptop in Asia Pacific on IDC report, first half of 2019.
Through our dedication to design and innovation,
On an annual basis, we constantly receive numerous
Awards for innovation and commitment to quality.
Since 2001, we have won more than 57,000 prestigious awards from over
The world. Terima kasih to all of you on supporting our journey.
Up till today. And let's also introduce you the Expert Series.
One of our product line that we believe can bring a solution during crisis on the time.
Being. And for sure, we guarantee the innovation, reliability,
Flexibility on your table to provide you the excellence in every field. So.
Let's look deeper into the trend. What does business
Look like today. Indonesia, we know.
Notice people working as an
Employee and as entrepreneur, both sides really need.

The mindset change.
Technology has to change with them, which the
Equipment need to be fit with the modern digital nomads.
Focus on up-to-date tech features and provide the technology that empower their ambition.
And with the ESPER Series DNA in mind, our spirit of excellence.
Today, we are very proud to introduce you our A.
9, the world's lightest business laptop.
Dan pemirsa, baru saja kita saksikan sambutan dari ASUS Regional Head Southeast Asia, Mr. Jimmy Lin.
Dan sudah hadir bersama kami di studio Bapak Yulianto Hasan, Commercial Head ASUS Indonesia.
Pak Yulianto Hasan, di tahun 2020 apa kejutan dari laptop Asus kali ini?
Halo semuanya, senang berjumpa dengan Anda.
Saya Yulianto, Commercial Head untuk ASUS di Indonesia.
Mbak Diana, Asus mempunyai kejutan di tahun 2020 ini, sebuah produk laptop high-end dengan teknologi terbaru.
Seperti yang disebutkan sebelumnya, kami senang memperkenalkan Anda Asus ExpertBook B9 terbaru.
Laptop bisnis 14 inci teringan di dunia.
Asus ExpertBook B9 tidak hanya yang paling ringan dan hebat dalam kinerja.
Tapi juga memberi Anda 9 alasan di balik teknologinya mengapa Anda harus memilih B9.
Pertama-tama, B9 hanya seringan 870 gram.
Ukuran sama seperti kertas A4 dan tipis seperti baterai A3.
Anda bisa memegang dengan satu tangan dan mudah masuk ke dalam tas apa pun.
Alasan kedua, mari kita bicara tentang baterai.
Asus ExpertBook B9 tidak akan pernah mengecewakan Anda sepanjang hari kerja ataupun dalam penerbangan jarak jauh.
Menyediakan hingga 24 jam masa pakai baterai dengan sekali pengisian daya dengan baterai berkapasitas tinggi.
Hanya dalam 39 menit.
Alasan ketiga, standar militer kelas AS.
Dengan konstruksi dan bahan yang diperkuat, kami uji B9 dalam berbagai uji seperti
Tes tekan, tes getaran, tes jatuh, tes cuaca ekstrim, dan lainnya.
Kami buktikan kehandalan B9 dalam tes ketahanan militer lebih banyak dari pesaing kami.
Mari kita lanjutkan ke bagian kinerja yang kuat dengan penyimpanan ganda.
Tidak ada tugas yang terlalu berat untuk Asus ExpertBook B9.
Ini membantu Anda menyelesaikan pekerjaan lebih cepat dan lebih efisien.
Didukung oleh prosesor Intel Core i7 untuk kinerja yang lebih cepat dan lebih responsif.
Tidak ada tugas yang terlalu berat untuk Asus ExpertBook B9.
Bahkan Asus ExpertBook B9 juga bersertifikat Intel Project Athena.
Sehingga Anda dapat yakin bahwa produk ini menawarkan yang terbaik dalam hal kinerja, efisiensi, dan konektivitas.
Orang mungkin berpikir,
Akankah perangkat menjadi panas setelah 24 jam berjalan?
Asus ExpertBook B9 juga terintegrasi dengan modul thermal pembuangan panas.
Membuat Anda tidak terlalu khawatir untuk masalah panas selama memiliki beban kerja yang berat.
Meskipun Asus ExpertBook B9 sangat tipis dan ringan.
Kami tidak pernah kompromi dengan konektivitasnya.
B9 memiliki jumlah port yang menyeluruh, walaupun ukurannya sangat padat.

Sehingga Anda mudah bekerja di mana saja dan kapan saja.
Pengalaman pengguna yang premium juga merupakan kunci penting saat kami mendesain ExpertBook B9.
B9 direkayasa untuk membuat pengalaman mengetik lebih nyaman dan lebih akurat.
Untuk membuat pekerjaan lebih efisien.
Anda dapat melakukan screen capture, mengaktifkan webcam, ataupun mengakses aplikasi MyASUS melalui tombol gitar dengan satu ketikan saja.
Terkadang, kecelakaan dapat terjadi, dan Asus ExpertBook B9 siap mengantisipasi hal tersebut dengan keyboard anti tumpah,
Yang dapat mengatasi hingga 66 cc cairan tanpa membahayakan laptop itu sendiri.
B9 juga menyediakan number pad eksklusif yang sempurna bagi Anda untuk menghitung secara matematis untuk kebutuhan kerja Anda.
Seperti seri ExpertBook lainnya, Asus ExpertBook B9 juga dilengkapi dengan
Engsel lay flat 180 derajat, ideal untuk berbagi konten di layar dengan orang lain.
Kemudian Anda dapat melakukan integrasi ke handphone, Anda dapat mentransfer file, menerima pemberitahuan pop-up, membaca dan mengirim pesan, menerima atau melakukan panggilan.
Semua menggunakan Asus ExpertBook B9 Anda.
Fitur ke-8 adalah kemajuan dalam hal konferensi video.
Konferensi video adalah tren untuk sekarang dan masa depan.
Dan kebanyakan dari mereka menghadapi masalah seperti keamanan, suara, ataupun masalah latensi.
Asus ExpertBook B9 memberi Anda solusi dalam hal konferensi video sehingga menjadi lancar dan bebas hambatan.
Webcam Shield terintegrasi melindungi B9 untuk melindungi privasi pribadi Anda.
dan informasi bisnis rahasia yang bisa anda gunakan untuk melakukan konferensi video yang berhasil di dalam konferensi video ini

Mikrofon built-in quad pada bezel.
Bagian atas menangkap suara Anda dengan jelas.
Dan fitur pembatalan kebisingan untuk mengoptimalkan video konferensi Anda.
Speaker yang disertifikasi oleh Harman Kardon.
Memastikan pengalaman terbaik untuk pemutaran audio berbagai konten.
Alasan kesembilan adalah keamanan tinggi tingkat bisnis, bahkan untuk perusahaan Anda.
Dari penguncian perangkat ke otentikasi tingkat jauh dan kendali jarak jauh.
Dan ini adalah 9 alasan luar biasa mengapa Asus ExpertBook B9, laptop bisnis 14 inci teringan di dunia, adalah pilihan terbaik untuk Anda.
Inilah kejutan Asus di tahun 2022.
Mbak Diana, bagaimana menurut Anda?
Wow, ini luar biasa sekali terobosan dari laptop Asus ExpertBook B9.
Kita akan membahasnya lebih detail lagi setelah jeda berikut ini.
Virus COVID-19 melanda di Indonesia bahkan dunia sejak awal tahun 2020.
Pemerintah Indonesia menyatakan COVID-19 sebagai pandemi nasional.
Pemerintah memberlakukan masa pembatasan sosial berskala besar atau PSBB.

Sebagai pusat kegiatan industri turut berdampak dari penyebaran virus corona.

Pemberlakuan jaga jarak atau social distancing juga berdampak kepada kebiasaan kerja di kantor.
Sejumlah karyawan dan pegawai dilarang untuk masuk kerja selama beberapa pekan.
Bahkan sekolah turut ditutup dan anak-anak diminta untuk belajar secara online atau daring.
Pembatasan sosial berskala besar berfungsi untuk memutus mata rantai penyebaran virus corona.
Kondisi berada di rumah menjadi pilihan bagi warga yang tidak ingin tertular virus yang menyerang organ pernafasan ini.
pemerintah memperlakukan masa pembatasan sosial berskala besar
Warga yang terpaksa harus keluar rumah diwajibkan untuk menggunakan masker untuk melindungi diri dan mengurangi jumlah penyebaran virus corona.
Sekolah mulai ditutup dan anak-anak terpaksa harus belajar dari rumah.
Situasi ini menyebabkan anggota keluarga memerlukan perangkat komputer yang canggih, terutama untuk fitur video.
pemerintah memperlakukan masa pembatasan sosial berskala besar berfungsi untuk memutus mata rantai penyebaran virus corona
sehingga saudara jodoh terpaksa menjadi orang yang bisa menggunakan komputer untuk memperbaiki video videoisensi

Selain itu, pekerja profesional menjadi sektor yang turut terdampak dari pemberlakuan jaga jarak.
Kaum profesional harus segera beradaptasi dengan bekerja di rumah.
Kebutuhan akan perangkat komputer yang canggih turut meningkat seiring dengan penggunaan komputer yang semakin tinggi.

Penggunaan video conference sebagai pengganti rapat.
Menjadi hal utama yang dilakukan di setiap perusahaan.
Kebutuhan akan perangkat komputer yang menyajikan kualitas gambar yang tinggi.
Dan kualitas suara yang jernih menjadi syarat untuk mengatasi situasi pandemi saat ini.
Masyarakat diminta untuk bekerja di rumah selama masa pandemi.
Bahkan ketika pandemi usai, masyarakat akan memasuki kehidupan normal baru atau new normal.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Ya, masih bersama saya dan Pak Yulianto Hasan, Commercial Head Asus Indonesia.
Pak Yulianta, tadi sudah dijelaskan tentang 9 keunggulan Asus ExpertBook B9.
Itu luar biasa sekali.
Kalau saat ini masyarakat di tengah kondisi pandemi COVID-19 harus bekerja dari rumah.
Melakukan berbagai kegiatan bisnis di rumah.
Kira-kira keunggulan apa yang ditawarkan oleh Asus ExpertBook B9 untuk mendukung kegiatan masyarakat ini?
Oke, memang di tengah pandemi COVID-19 ini banyak hal berubah ya.
Bagaimana yang sebelumnya kita jam kantor ya, dari jam masuk kantor sampai jam pulang kantor.
Sekarang kita harus lebih fleksibel dengan bekerja di rumah, work from home.
Dan tentunya Asus ExpertBook B9 ini akan dengan tadi 9 keunggulan yang sudah disebutkan.
Bisa membantu Anda untuk melakukan pekerjaan di rumah.
Karena banyak sekali skenario untuk pekerjaan-pekerjaan di rumah.

Seorang ibu ya, seorang ibu tadinya dia bekerja di kantor, tadinya dia full time di kantor.
Dan sekarang dengan adanya work from home, dia harus bekerja di rumah sambil mengurus anak.
Sambil mengurus rumah tangga.
Dan juga seorang bapak ya, tadinya dia juga full di kantor, jadi sekarang dia juga jadi bapak rumah tangga juga.
Dan tentunya Asus ExpertBook B9 ini memungkinkan Anda, memungkinkan semua pekerjaan untuk dilakukan di rumah.
Contohnya dari hal keringanan, tadi yang ringan dan tipis.
Jadi kalau tipis ini, jadi kalau bisa dibilang tipis ini tadinya kalau kita work from office itu kan untuk mobilitas di luar.
Tapi kan dengan banyaknya aktivitas di rumah, tentunya jadinya banyak mobilitas juga di rumah.
Sambil mengurus anak, sambil melakukan pekerjaan rumah tangga, mungkin dari lantai satu ke lantai dua di rumah.
Jadi mudah dibawa begitu ya Pak ya?
Betul sekali. Jadi ini memudahkan untuk pekerjaannya sendiri.
Dan dari sisi yang lain adalah untuk konferensi, kebutuhan konferensi.
Tadi seperti yang sudah disebutkan.

Jadi tentunya dengan konferensi ini, dengan adanya feature noise cancellation,
Kalau di rumah kan sambil aktivitas, sambil urus anak mungkin kan ada banyak.
Ataupun di luar tiba-tiba tetangga ada yang bising nih.
Adanya fitur noise cancellation ini untuk meredam kebisingan yang di sekitar Anda.
Dan tentunya itu juga membantu untuk aktivitas bisnis dan pekerjaan.
Dan juga secara video conferencingnya sendiri.
Supaya lebih jelas tentunya harus mempunyai video webcam yang mumpuni juga.
Dan itu salah satunya yang bisa membantu fitur pekerjaan Anda di rumah.
Ya, biasanya kalau kita bekerja dari rumah itu kendalanya memang banyak sekali ya, Pak.
Misalkan ada anak-anak yang berisik seperti itu.
Tapi kalau dengan Asus ExpertBook B9 ini kita nggak perlu khawatir.
Karena ada noise reducer-nya seperti itu ya, Pak Yulianto.
Nah, juga biasanya kalau misalkan nih ada banyak sekali hal yang harus kita lakukan di rumah.
Yang kadangkali itu membuat kita ceroboh gitu.
Kemudian ketika kita membawa laptop sambil harus bekerja mengurus anak misalkan.
Laptopnya sampai terjatuh.
Apakah Asus ada solusi untuk itu?
Mengenai hal itu, tadi seperti yang disebutkan.
Salah satu 9 alasan tersebut adalah standar militer AS.
Dan beberapa standar militer tersebut tadi sudah disebutkan ada beberapa uji.
Seperti tes tekan, tes jatuh, tes temperatur.
Jadi memungkinkan apabila laptop ini terjatuh.
Ataupun laptop ini misalnya diperlakukan secara kasar ya, mungkin karena banyaknya aktivitas di rumah.
Ini bisa tetap bertahan.
Ini lebih durable, lebih tahan lama.
Dan memungkinkan untuk si laptop ini tetap beroperasi secara normal.
Kita tetap produktif.
Walaupun kadang keadaannya di sekitar kita ekstrim.
Dan juga kalau beberapa mungkin kita sibuk ya.
Mungkin kita taruh kopi atau air di pinggir laptop sambil bekerja.
Tiba-tiba ada anak main.
Eh, tiba-tiba ketumpahan.
Tadi juga ada beberapa alasan tadi bahwa laptop ini juga memiliki keyboard anti tumpah yang bisa menahan sampai dengan 66 cc.
Jadi itu salah satu fiturnya juga yang bisa membantu pekerjaan Anda di rumah.
Anda tidak perlu khawatir dengan hal-hal tersebut.
Jadi artinya ketika kita bekerja di rumah itu masih tetap
Tenang dan juga nyaman seperti itu ya Pak ya.
Untuk baterainya sendiri seperti apa?
Ya, tadi seperti yang sudah diinformasikan juga bahwa baterai ini bisa bertahan sampai dengan 24 jam di keadaan normal.
Dan dengan kapasitasnya yang tinggi juga, ini membantu pekerjaan Anda.
Tentunya tidak perlu waktu yang lama supaya baterai ini bisa digunakan dan Anda bisa tetap produktif di rumah tanpa
Harus disambungkan ke listrik dan ini bisa Anda bisa mobile juga di rumah.
Ya, luar biasa sekali, kita akan melanjutkan perbincangan kita tentang keunggulan dari Asus ExpertBook B9 di segmen selanjutnya, Pak Yulianto.
Jangan ke mana-mana pemirsa, tetaplah bersama kami di Insider CNN Indonesia.
Ya, pemirsa, masih bersama saya dan Pak Yulianto, Commercial Head Asus Indonesia.
Pak Yulianto, tadi kita sudah membahas bahwa Asus ExpertBook B9 ini sangat mendukung gitu ya bekerja dari rumah.
Lantas kaum profesional yang ada di rumah juga pastinya menanti.
Keunggulan apa yang bisa didapatkan melalui Asus ExpertBook B9 ketika mereka memiliki tingkat mobilitas yang tinggi?
Iya, betul sekali.
Ya, memang sekarang ini kita mengalami masalah pandemi.
Dan tentunya ini karena ada beberapa aturan PSBB yang tentunya harus kita ikuti juga.
Tapi setelah aturan PSBB ini selesai, tentunya kita akan kembali ke hal yang disebut new normal ya.
Dan hal new normal ini kan beberapa profesional ataupun digital nomad, tingkat mobilitas mereka jauh lebih tinggi daripada beberapa yang mungkin bekerja di office.
Dan tentunya dengan Asus ExpertBook B9 ini kita bisa mendukung pekerjaan mereka.
Dia dipersenjatai dengan Intel Core i7.
Yang tentunya secara performa jauh lebih tinggi daripada yang lainnya.
Dan sudah menggunakan Intel Core i7 generasi ke-10 yang terbaru.
Dan dengan Intel Core i7 ini, walaupun mereka mobile, walaupun mereka bekerja di luar kantor.
Seperti misalnya mereka banyak melakukan pekerjaan di mobil ataupun mungkin di beberapa site ataupun di dalam pesawat.
Tentunya Intel Core i7 ini memungkinkan mereka untuk
Mendapatkan produktivitas yang lebih tinggi karena performanya Intel Core i7 yang tinggi ini.
Dan hal lainnya adalah untuk beberapa yang mobile, mereka kadang membutuhkan presentasi instan ya.
Jadi dengan adanya fitur untuk engsel lay flat 180 derajat ini memungkinkan mereka untuk bisa screen sharing langsung dengan beberapa rekan kerja mereka.
Dan tentunya ini akan membantu pekerjaan mereka dalam hal produktivitas juga.
Lantas untuk user experience-nya sendiri akan seperti apa Asus ExpertBook B9 ini?
User experience-nya sendiri tentunya karena laptop ini sangat tipis dan ringan.
Tadi yang seperti disebutkan di bawah 1 kilogram dan juga sangat tipis ya, hanya selebar A4.
Tentunya ini feature ini akan memudahkan untuk semua pekerjaan, mobilitas, produktivitas, tapi juga tetap tahan lama.
Apakah dengan ergoliftnya itu akan membuat para penggunanya lebih nyaman untuk menggunakan Asus untuk mengetik misalnya?
Betul, karena dengan ergolift design ini, sepertinya jadi dia ada sedikit seperti high heel ya.
Tentunya untuk pengalaman mengetik sendiri dia jauh lebih nyaman.
Karena dia bisa secara tampilan sendiri dia untuk bisa ke mata itu dia sangat pandangan lurus.
Tapi di satu sisi dia tetap nyaman dalam hal mengetik.
Dan juga keyboardnya sendiri untuk seri ExpertBook ini berbeda dengan yang lainnya.
Tentunya untuk dia lebih bantalannya lebih empuk, tentunya ini membuat pengalaman mengetiknya sendiri lebih nyaman.
Dan apabila Anda nyaman melakukan pekerjaan Anda, tentunya Anda jauh lebih produktif.
Ya Pak, ini laptop Asus ExpertBook B9 ini kan high end sekali.
Pastinya masyarakat juga menantikan ini kira-kira harganya dibanderol berapa?
Oke, Asus ExpertBook B9 sendiri untuk laptop bisnis 14 inci teringan di dunia dengan prosesor Intel Core i7 generasi ke-10.
Dengan garansi servis 3 tahun di tempat Anda.
Harganya mulai dari Rp32.499.000.
Dan ada versi lain dilengkapi dengan 1 TB PCIe SSD dan Windows 10 Pro.
Dan ada juga varian dengan dual 1 TB PCIe dan Windows 10 Pro.
Harganya mulai dari Rp36.999.000.
Asus ExpertBook B9, laptop bisnis 14 inch teringan di dunia dengan prosesor Intel Core i5 generasi ke-10.
GB, baterai dengan 33 watt, RAM 8 GB dan Windows 10 Home.
Dengan garansi servis 3 tahun di tempat Anda.
Dan ada versi lain juga yang dilengkapi dengan SSD PCIe, baterai 66 watt, RAM 16 GB, dan Windows 10 Home.
Harganya dari Rp28.499.000.
Varian dengan SSD PCIe 512 GB, baterai 66 Watt, RAM 16 GB, dan Windows 10 Pro.
Ya, ini luar biasa sekali.
Begitu ya Pak ya?
Dengan DNA-nya ini ada innovation, reliability, flexibility, dan juga simplicity.
Nah pemirsa, jika Anda penasaran, Anda bisa mengikuti kuis di Instagram ASUS ID.
Dan Anda juga bisa mengakses di situs asus.com/id.
Baik, Pak Yulianto Hasan, terima kasih banyak sudah hadir di Insider CNN Indonesia.
Dan pemirsa, demikian Insider CNN Indonesia bersama saya Diana Dwika.
Terima kasih atas kebersamaan Anda.